Kamu ngapain suruh aku ke sini?
Buset. Delia, kenapa sih kamu?
Frey, kamu tuh keterlaluan, tau nggak?
Kita tuh udah temenan dari kecil. Tapi kenapa kamu gak pernah cerita soal perasaan kamu?
Jadi Elsa udah ngomong sama kalian.
Ya lo nyadar aja deh sama diri. Aduh, aduh, aduh, aduh. Itu lihat itu siapa? Itu kan ayo. Itu minggir, minggir, minggir, minggir, minggir. Awas itu.
Iya, iya. Jangan sampai ada yang lolos ya.
Sumpah ya, gue gak mau Aurel dimainin sama dia.
Dia keluar dari bar, men.
Dia pergi.
Dia pergi. Ikutin, ikutin.
Jangan sampai ada yang lolos, jangan sampai ada yang lolos ya.
Nggak mau setir.
Iya, lu tuh kayak tengkorak nyetir.
Ah, dia peluk-pelukan.
Gue tabrak aja nih apa ya?
Jangan dong, jangan.
Biar Aurel yang nyelesain semua ini.
Yang cepet apa sih?
Ya ini tuh lagi jam.
Gue setir.
Ya ampun. Gila juga tuh si Neo. Disikat habis tuh barang-barangnya. Gila, matre.
Aku betul-betul nggak nyangka ya. Ternyata Neo kayak gini. Padahal aku udah jatuh cinta banget sama dia.
Beneran. Ya, Aurel.
Banget ya Aurel.
Gue bener-bener gak nyangka deh.
Kalau kisah cintanya dia sama Neo cuman bakalan berakhir kayak gini.
Eh, sekarang jam berapa?
Lu kan janjian sama kakak gue buat cari tahu siapa yang dia sukain.
Yes, berarti bentar lagi kita bakalan tahu siapa yang disukain sama Frey.
Gue tau lo.
Eh, tapi lo jangan curang ya.
Mentang-mentang lo yang janjian sama Frey, terus kalau Frey ngaku dia suka sama gue, lo nggak ngaku lagi.
Ah, udah tenang aja. Pokoknya ntar gue ngomong kenceng-kenceng.
Jadi lo bisa tetap denger deh tempat persembunyian lo.
Kalau perlu gue rekam.
Gue tinggal ya.
Baru sekali ketemu kamu di kampus.
Mau ke kantor?
Ya udah bareng aja.
Aku nggak mau jalan sama cowok bejat kayak kamu.
Delia, kamu ngapain suruh aku ke sini?
Soal perasaan kamu. Jadi Elsa udah ngomong.
Kalian. Frey, apa orang yang kamu
Sukain itu Femi? Frey. Oh, bukan, bukan, bukan, bukan. Bukan, bukan, bukan Femi, bukan Femi.
Oh, jadi bukan Femi.
Berarti yang Frey sukain itu gue.
Bentar lagi kan malam Minggu.
Kamu ungkapin dong perasaan kamu.
Percaya sama aku.
Kamu gak bakal ditolak.
Ya udah deh.
Aku pergi dulu ya.
Tapi kamu jangan lupa.
Kamu harus udah ungkapin perasaan kamu.
Jadi gara-gara teman kamu ngeliat aku sama Neo di rumahnya,
Kamu berpikir yang enggak-enggak.
Dan macem-macem gitu.
Maaf ya, kejadiannya tuh bukan seperti itu.
Enggak, kalau kamu nggak percaya tanya aja sama Tante Bella.
Jadi kejadiannya malam itu aku berantem sama pacar aku.
Dia tuh selalu minta uang ke aku.
Padahal aku kerja seperti ini untuk hidupin keluarga aku di kampung.
Tapi kenapa uang dan perhiasannya semuanya dikasih ke Neo?
Karena pacarku cuma takut sama Neo.
Jadi, perhiasan dan uang itu aku titip ke Neo.
Neo baik banget.
Selama ini kan kita nggak pernah ada rahasia.
Tapi kenapa sih soal perasaan Kak Frey aja?
Kak Fred nggak pernah cerita sama aku.
Aku nggak enak, Sa.
Dia kan teman baik kamu.
Terus kalau teman baik aku,
Kak Frey gak akan pernah ngungkapin perasaan Kak Frey ke dia, gitu?
Ya, aku takut ditolak.
Kalau aku ditolak,
Nanti dia nggak mau temenan lagi sama aku.
Belum apa-apa kok udah nyerah sih?
iya aku takut ditolak
Kalau caranya bener,
Kak Frey nggak bakal ditolak deh sama dia.
Cara yang benar.
Gampang kok ngutarain perasaan ke cewek.
Kak Frey cuma perlu melakukan hal-hal yang romantis.
Karena cewek itu suka banget sama hal romantis.
Nah, di tengah suasana romantis,
Kak Frey tembak dia deh.
Pasti nggak bakal ditolak.
Biar aku yang atur semuanya buat Kak Frey.
Malam minggu nanti aku siapin kencan buat kalian.
Biar aku aja deh.
Kak Frey cuma perlu menyiapkan kejutan yang manis.
Ingat loh, yang romantis, oke?
Tapi kalau dia tetap tolak gimana?
Aduh, Kak Fred tuh bloon banget sih.
Masa Kak Frey nggak tahu kalau dia tuh udah ngasih petunjuk buat Kak Frey?
Kak Frey gak bakal ditolak deh.
Tapi kamu jangan lupa.
Malam minggu nanti, kamu harus udah ungkapin perasaan kamu.
Jadi, Aurel udah minta Delia dan Elsa untuk bilang ke aku.
Kalau aku harus ungkapin perasaanku ke dia malam minggu ini.
Gimana adikku yang paling baik?
Kamu tuh udah gila ya?
Aku bawain sarapan buat kamu.
Kamu tuh aneh ya.
Kemarin kamu marah-marah sama aku.
Sekarang tak tahu kamu senyum-senyum sambil bawain aku makanan.
Kamu tuh apa sih?
Soalnya aku udah salah duga soal hubungan kamu sama Vicky.
Aku nganggep kamu cowok yang nggak bener deh.
Kamu tahu dari mana soal Vicky?
Jadi sekarang kamu udah percaya?
Kalau aku bukan cowok bejat yang kamu bilang itu.
Mbak Vicky juga udah cerita semuanya.
Kamu terlalu naif aja ya.
Sampai-sampai kamu nggak tahu.
Bahwa ada orang yang seperti Vicky yang hidupnya keras.
Menderita dan butuh pertolongan kita.
Jangan mentang-mentang dia cewek.
Yang bajunya begitu.
Dan dia kerjanya di bar.
Terus kamu bisa ngecap dia jelek.
Orang yang lakuin hal itu untuk bertahan hidup.
Tapi yang jelas,
Orang-orang seperti Vicky itu masih punya harapan.
Harapan untuk memiliki kehidupan yang lebih baik.
Dan yang harus kita lakuin,
Ya, menolong mereka untuk meraih harapannya mereka.
Karena secara nggak langsung.
Orang seperti Vicky itu juga kan udah menolong kita.
Menolong kita untuk tetap sadar.
Bahwa jangan pernah berhenti untuk berharap dan berusaha.
Dengan berharap hidup itu akan lebih indah.
Lupain aja masalah ini.
Aku masih punya utang kan sama kamu?
Satu utang traktiran ya.
Gimana kalau malam Minggu kita makan malam bareng?
Dan kali ini bener-bener makan.
Restoran maksudnya di restoran yang benar-benar restoran.
Sampai jumpa.